Dan kini kita beralih ke informasi lainnya.
Hujan deras disertai angin kencang yang terjadi pada Minggu malam.
Membuat papan reklame berukuran besar tumbang di wilayah Kemang, Jakarta Selatan.
Akibatnya satu rumah dan bengkel sepeda motor tertimpa hingga menyebabkan atap hancur.
Papan reklame yang roboh juga membuat kabel listrik terputus.
Ini karena tiang papan reklame berdiameter 60 cm ini menimpa.
Jalan alternatif dari Kemang Raya menuju Antasari pun terpaksa dialihkan.
Dari kendaraan roda 4 untuk mempermudah evakuasi petugas.
Kejadian ini tidak sampai menelan korban jiwa.
Namun Jalan Raya Kemang menuju Antasari ditutup petugas.
Karena jalan tertutup kabel listrik yang tumbang.
Kan hujan deras tuh, angin kencang mutar.
Nah, di sini baleho, ketiup angin muter, ya langsung rubuh.
Nah, listrik ini putus dari sana.
Tadi anginnya lebih kenceng kayak sebelum-sebelumnya tuh.
Ya tadi kencang aja angin kabut, soal segala gerobak tukang nasi itu rubuh.